Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy memutuskan untuk menghapus ujian nasional.
Keputusan ini selanjutnya akan disahkan dengan instruksi Presiden.
Ujian akhir bagi siswa sekolah selanjutnya diserahkan ke daerah.
Meski diserahkan ke daerah, menurut Muhadjir dalam pelaksanaannya tetap mengacu pada standar nasional.
Nantinya kelulusan siswa akan ditentukan oleh pihak sekolah.
Hasil ujian akhir jadi salah satu pertimbangan dan bukan jadi satu-satunya faktor penentu kelulusan.
Ya, beda menteri, beda kebijakan.
Akhirnya, muridlah yang dibikin bingung dengan tidak adanya dasar kebijakan di sistem pendidikan Indonesia.
Bagaimana reaksi orang tua dan pihak sekolah menyikapi akan berbedanya lagi penerapan UN bagi peserta didik?
Simak liputan berikut ini.
Anak-anak sekarang memang harus ada tantangan.
Jadi dengan dia ada ujian UN itu kan otomatis dia termotivasi untuk belajar lebih baik lagi.
Memang tidak ada ujian nasional, tapi kan ada ujian akhir.
Nah, untuk motivasi belajar itu sebetulnya bisa dijadikan salah satu motivasi.
Tetapi sesungguhnya yang harus dilihat adalah keseharian dan kemampuan dia mengaktualisasikan.
Atau quality yang dimiliki.
Dan itu tidak bisa diuji hanya satu hari.
Orang tua boleh memiliki pendapat berbeda.
Namun kejutan Muhadjir Effendy di hari jadi PGRI 25 November lalu ini membuat pihak sekolah kaget dan wajib mengikutinya.
Setelah tahun lalu sekolah harus melakukan ujian nasional secara komputerisasi dan online.
Kini ujian nasional justru dihapuskan.
Ya pada awalnya memang biasa kaget mah udah wajar.
Karena kita sebagai yang.
Yang di lapangan kalau kaget wajar.
Bila UN dihapuskan, maka sekolah harus melihat komponen-komponen lain untuk meluluskan siswanya.
Mulai dari nilai ujian per semester hingga total kehadiran.
Perbaikan kurikulum yang sudah ada, sosialisasi metode evaluasi yang sesuai,
Serta meningkatkan kompetensi sekolah dan guru menjadi pekerjaan rumah penting bagi Kementerian Pendidikan.
Terkait kebijakan menghapus.
Ujian nasional ini. Kalau

Karena dihapusnya ujian nasional ini akan menghapus ketidakadilan yang selama ini tercipta di dunia pendidikan.
Karena adanya ujian nasional.
Kenapa saya katakan demikian?
Karena anak-anak di Jakarta dan anak-anak di Papua, di Aceh, di Nusa Tenggara.
Diuji dengan alat yang sama di akhir.
Walaupun standar.

walaupun standar lainnya tidak sama
Beda menteri, beda kebijakan.
Ketiadaan blueprint pendidikan yang jelas di Indonesia.
Ditengarai menjadi penyebab pendidikan tanah air terlihat tidak konsisten.
Bila terus begini, peningkatan mutu pendidikan yang merata dan berkualitas sulit terrealisasi.
Apa pun kebijakannya, jangan sampai anak bangsa yang jadi korbannya.
Rudi Kurniawan, Jakarta.